Dan dinyatakan meninggal dunia.
Semoga almarhum mendapatkan tempat terbaik di sisinya.
Amin. Ya Rabbal Alamin. Dan informasi ini kami dapatkan dari Kadaker Mekah.